Kapolda Jawa Barat telah mencopot Komisaris Polisi Yuni Purwanti Kusumadewi.
Dari jabatannya sebagai Kapolsek Astana Anyar Bandung karena kasus narkoba.
Dan ini bukan kali pertama penegak hukum terjerat kasus narkoba.
Berdasarkan rilis catatan akhir tahun Polri di tahun 2019.
Ada 398 kasus personel polisi yang terjerat narkoba.
Dan untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan Edi Saputra Hasibuan.
Yang merupakan Direktur Eksekutif Lembaga Kajian Strategis Kepolisian Indonesia.
Atau Lemkapi. Selamat malam, Pak.
Ya Pak, sejauh ini sanksi hukum yang diberikan kepada polisi yang terlibat kasus narkoba.
Ini adalah pemecatan atau pencopotan juga dari jabatannya.
Apakah hukuman ini kemudian dinilai cukup bila diberikan atas pelanggaran?
Yang dilakukan oleh penegak hukum.
Ya, pertama tentu saja kita menyampaikan rasa prihatinan yang mendalam ya.
Kita tidak membayangkan ada seorang Kapolsek, apalagi Polwan.
Bermain-main dengan narkoba.
Tentu saja memang ini sangat mendapat sorotan masyarakat.
Kemudian juga yang pasti citra Polri turun ya, akan akibat daripada perilaku oknum Polsek tadi.
Dan tentu saja memang ini akan menjadi bahan urusan ya.
Dari Bapak Kapolri adalah akan melakukan dua opsi. Pertama adalah pemecatan, kedua adalah melakukan pidana terhadap yang bersangkutan.
Dan ini kita harapkan apa yang menjadi putusan nanti dari pimpinan Polri tentunya memang ini akan menjadi pembelajaran terhadap seluruh jajaran Polri.
Oke, dinyatakan bahwa sanksi yang akan diberikan ini juga akan melihat bagaimana kinerja dari anggota tersebut.
Sejauh mana ya kemudian faktor kinerja ini bisa mempengaruhi beratnya dari hukuman yang bisa diberikan?
Ya, kalau kita lihat ya, apa yang dilakukan oleh oknum mantan Kapolsek ini adalah memang sangat namanya, sangat membuat kita prihatin ya.
Apalagi kalau kita lihat dari kode etik kepolisian ya, dalam pasal 7 Peraturan Kapolri nomor 14 tahun 2011.
Dijelaskan perilaku yang daripada.
Oknum Kapolsek ini adalah itu telah menurunkan citra Polri.
Yang seharusnya seorang Kapolsek apalagi harus menjaga sahabat dan juga citra Polri di tengah masyarakat.
Begitu juga di dalam hal memberikan, harusnya memberikan keteladanan masyarakat taat terhadap hukum.
Tapi justru di sini adalah kalau kami melihat oknum polwan ini.
Justru menurunkan harkat martabat Kapolri di tengah masyarakat.
Saja ini sangat apa namanya meresahkan ya.
Ya, Pak.
Ini kita harapkan tidak hanya sampai pencopotan, tetapi juga saya kira akan ada tindakan nyata dari Bapak Kapolri.
Pak Edi, mungkin boleh bisa dipertegas lagi apa saja kemungkinan-kemungkinan hukuman yang bisa diberikan kepada penegak hukum.
Aparat hukum yang tergoda kasus narkoba seperti ini, Pak?
Hukumannya maksimal apa yang bisa diberikan?
Apakah kemudian sama jika dengan hukuman yang diberikan kepada sipil jika terlibat narkoba?
Ini pada akhirnya nanti lihat ya.
Kalau misalnya ini kasus narkoba saat ini, tentu akan dilihat ya.
Apakah yang bersangkutan itu selama ini ada keterkaitan dengan jaringan narkoba.
Kita tidak tahu.
Itu nanti tergantung daripada hasil dan internal di dalam hal ini.
Saat ini sudah melakukan ya. Dan kita lihat.
Kadif Propam sendiri sudah menyatakan ini jika ada anggota Polri bermain-main dengan kasus narkoba.
Ini hukumannya adalah melarat.
Akan memberikan suatu efek jera yang luar biasa.
Yakni apa itu Pak?
Kalau terbukti, dia juga akan dilakukan proses pidana.
Karena bagaimanapun juga jika ada diganti.
Ditemukan ada indikasi.
Bahwasannya ada terkaitan dengan jaringan narkoba, tentunya ini membahayakan.
Karena dia seharusnya memberikan contoh taat terhadap hukum, melakukan penegakan hukum, tetapi ikut.
Di sebaliknya, yaitu ikut.
Ikut di dalamnya.
Ini tidak baik.
Terima kasih banyak atas informasi Anda.
Bapak Edi Saputra Hasibuan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected pada malam hari ini.
Ya, terima kasih.